Kecurigaan adanya keterkaitan antara Pondok Pesantren Al Zaytun dengan kelompok Negara Islam Indonesia atau NII mulai terkuak.
Bahkan dugaan Majelis Ulama Indonesia mengarah pada adanya aliran dana yang mengalir dari NII ke Al Zaitun maupun sebaliknya.
Seorang mantan anggota NII, Ahmad Sudimin, mengaku dirinya pernah menggalang dana untuk menghidupi gerakan NII dan Al Zaitun.
Bahkan aktivitas pencarian dana yang dilakukan sampai membuatnya berani melakukan aksi penipuan dan pencurian.
Ahmad mengaku dirinya didoktrin bahwa dana itu digunakan untuk membangun sebuah negara yang terpusat di Al Zaitun.
Hanya membangun negara ya, kita sedang membangun negara yang dikasih tahu bahwa negara kita adalah di Al Zaytun sebagai negara karunia Allah.
Karena kita sudah dibaiat, berarti kita sudah menjadi tentara Islam Indonesia, kita harus berjuang untuk membangun negara, negara ya, yang jelas ya Al Zaytun ya gitu. Metode awal kita hanya cari pinjaman, karena pinjaman waktu itu saya udah minjam ke sana kemari untuk menutupi kebutuhan infak kita gitu.
Dan penebusan dosa kita kan yang belum waktu itu belum saya bayarkan, ya saya dengan catatan saya datang ke saudara, minjem uang.
Datang ke teman, minjem uang.
Tapi kan sudah ada batasannya, itu sudah habis lah, teman-teman udah nggak bisa dipinjemin lagi.
Akhirnya kita pakai.
Metode lain, menipu lah.
Menipu sudah nggak bisa.
Apa pun yang dikatakan pimpinan selalu kita ikuti.
Kita selalu dikatakan bahwa di luar kelompok kita kan kafir.
Termasuk keluarga kita, orang tua kita yang belum berbaiat.
Itu kan kafir, hartanya halal.
Di luar kelompok itu kan hartanya halal.
Jadi kita berpikir, ya udah kalau gitu gimana nih kalau.
Saya diskusi sama teman-teman.
bagaimana nih kalau kita nyuri tapi dengan cara yang aman
bagaimana ya diacukan